Dua kelompok massa terlibat bentrok di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Bentrokan yang melibatkan karyawan pabrik dengan salah satu kelompok massa.
Diduga dipicu karena sengketa kepemilikan pabrik.
Bentrokan dua kelompok massa yang terjadi di area pabrik Hebel.
Sukaluyu, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Di mana sebelumnya ada salah satu pihak yang berupaya mengambil alih kembali pabrik.
Yang sebelumnya telah diduduki massa dari kelompok lain.
Kepolisian Resor Cianjur dibantu TNI mencoba melerai agar bentrokan kedua kelompok massa.
Tidak meluas hingga area permukiman warga.
Akibat bentrokan itu, dua orang terluka karena terkena lemparan batu.
Salah satunya seorang polisi.
Sebanyak 50 orang yang terlibat bentrok dibawa ke Polres Cianjur untuk diperiksa.